Tagar G30 SPKI menjadi trending di lini masa Twitter dan pastinya juga ramai diperbincangkan di media sosial, termasuk mungkin di media sosial Anda.
Apa saja yang sebenarnya diperbincangkan dan siapa yang membahas hal ini?
Kita sudah bersama dengan Ismail Fahmi, founder dari Drone Emprit dan juga Media Kernels Indonesia.
Selamat malam, Mas Fahmi.
Selamat malam, Mbak Maifri.
Khas sekali ya latarnya, khas drone emprit.
Mas Fahmi, di 30 September ini kita kembali melihat tagar atau hashtag G30SPKI ini menjadi trending ya Mas ya.
Nah, dari analisis Anda, apa saja sih sebenarnya yang diperbincangkan di lini masa oleh warganet terkait dengan G30 SPKI?
Apakah peristiwanya, filmnya, atau apa?
Baik, terima kasih Mbak.
Ini kalau saya lihat ya, ambil data kira-kira 7 hari ke belakang.
Itu percakapannya cukup banyak, beragam.
Terutama itu tentang film.
Pemutaran film itu menjadi kontroversial.
Antara mereka yang setuju dan tidak setuju gitu.
Dan ada juga percakapan tentang oke, kita setel juga lah film yang lama, tapi ada juga film yang baru kan ya judulnya Jagal. Gitu.
Jadi saya lihat sekarang sudah mulai agak cair. Ya.
Kalau kita lihat di dalam peta percakapan itu ada dua kelompok.
Dua klaster. Tapi yang paling besar adalah mereka yang sebetulnya yang setuju.
Mereka setuju dengan pemutaran film itu.
Tujuannya adalah untuk mengingatkan lagi supaya cinta tanah air gitu ya, ingat kekejaman.
Tapi juga ada di sana sudah mulai cair itu.
Supaya kita lihatlah dari sisi yang lain.
Kita lihat dari film Jagal misalnya.
Kita lihat bukan hanya dari film yang zaman dulu saja ini.
Nah, diskursus ini saya kira menarik.
Sekali menarik, bahkan itu di kalangan mereka yang setuju dengan nonton.
Yang lama pun mereka sudah mulai melihat yang baru.
Oke, berarti kalau kita bisa katakan mayoritas apakah kemudian di tahun 2020 ini, 30 September 2020.
Banyak yang kemudian memperbincangkan terkait dengan filmnya ya.
Berarti bukan murni terkait dengan peristiwa yang terjadi pada tahun 65 itu, Mas.
Itu termasuk di dalamnya kan.
Sebetulnya itu yang ketika mereka bicara soal film, mereka bicara soal konten di dalamnya ya.
Makanya kenapa kalau diskursus yang ada adalah bukan.
Hanya nonton film yang versi lama saja, tapi juga yang gagal. Saya lihat.
Melihat konteks, melihat konten, melihat dari berbagai aspek gitu.
Oke, emosinya yang dituangkan dalam cuitan cuitan mereka itu seperti apa, Mas?
Nah, ini menarik ya.
Paling besar itu soal trust, ya, kepercayaan.
Jadi ini soal kita percaya atau enggak.
Gitu. Jadi mereka berdiskusi, kita percaya nggak peristiwa itu terjadi.
kita percaya enggak bahwa ada kekejaman pki
Ada kekecewaan.
kita percaya enggak bahwa ada kekejaman pki
Itu yang pertama ya.
Kemudian yang kedua adalah mereka yang percaya itu biasanya.
Banyak menyampaikan, ini loh cerita dari orang tua saya, kakek saya.
Kiai-kiai saya zaman dulu. Saya tinggal di desa.
Itu bagaimanapun karena sudah real ya.
Dan real itu tidak bisa mengubah persepsi mereka ketika ada gambaran bahwa oh itu rekayasa.
Itu nggak bisa berubah karena itu real. Gitu.
Sementara mereka yang kontra, katakan itu.
Di dalam trust itu ada kontra juga bahwa.
Itu lihat, film itu sebetulnya kan berisi juga kekejaman pemerintah saat itu.
Pemerintah juga menjagal mereka membunuhin korban-korban yang dianggap sebagai PKI.
Jadi memang nomor satu itu adalah soal trust, itu ada pro kontra di situ.
Kemudian yang kedua itu soal ya fear ya, soal takutnya.
Bagaimana banyak mengangkat kekejaman, mereka yang nonton pun juga merasakan kekejiannya. Ya.
Dan ada yang merasa banyak sekali ini percakapan.
Kenapa ya kok kemudian film ini dilarang?
Jangan-jangan karena takut kekejaman itu muncul lagi. Gitu.
Tapi kalau dilihat dari data data yang ada, kemudian Anda analisiskan sebarannya seperti apa sih, Mas?
Siapa saja yang membicarakan isu ini?
Kita mungkin bisa bahas lebih dalam.
Mulai dari rentang usianya berapa sampai berapa yang ramai memperbincangkan hal ini.
Lokasinya di mana, profesinya apa.
Termasuk dengan keaslian akun-akun yang kemudian membicarakan hal ini di media sosial.
Silakan Mas Fahmi.
Ya, kita pertama lihat dari peta sebaran menggunakan social network analysis.
Ya petanya gitu. Itu paling enak ya kita melihat.
Itu ada dua klaster besar dan satu klaster kecil.
Yang terbesar adalah mereka yang mendukung supaya ini diputar lagi.
Kita pelajarin lagi, kita ingat lagi peristiwa yang lalu.
Dan ada klaster yang sangat kecil.
Yang kecil itu sebetulnya mereka mempertanyakan ngapain sih kita setel lagi gitu. Gitu.
Dan ada beberapa yang kemudian mereka menampilkan misalnya.
Dialog di acara Rosi misalnya gitu ya, dari Mas Usman Hamid.
Waktu itu menjelaskan bahwa film itu dulu juga sempat di stop misalnya.
Dan kemudian yang mereka ikut bercakap itu rata-rata cukup besar itu anak milenial, Mbak.
Ya, karena ya itu usia antara 9 sampai 29 tahun lah kira-kira.
Kemudian diikuti dengan usia 18 tahun ke atas.
tapi ini kan karena bias ya kebias terhadap ya kebias
Bias terhadap pengguna media sosial kita memang rata rata terbanyak seperti itu.
Nah, yang menarik adalah usia di atas 40 tahun.
Ternyata cukup tinggi.
Karena kalau menurut grafik pengguna media sosial kita, ya usia itu kan lebih kecil.
Tapi ternyata dalam percakapan G30 SPK ini sangat tinggi.
Artinya cukup besar.
Orang-orang yang usia tua pun itu, mereka terlibat dalam percakapan.
Oke, berarti mereka ikut terlibat, ikut mencuitkan sejumlah hal terkait dengan peristiwa 30 September ini ya, Mas ya?
Untuk yang usia di atas 40 tahun.
Kalau kita lihat kan memang seperti bisa dikatakan seperti menjadi tren ya.
Setiap tahunnya peristiwa 30 September 1965 ini dibahas kembali, diperingati.
Termasuk dengan di antaranya di media sosial.
Kalau yang berbeda sebenarnya dibandingkan dengan pembahasan di lini masa, kita khusus di lini masa ya.
Jika dibandingkan dengan tahun-tahun sebelumnya ini apa, Mas?
Dan bagaimana trennya? Apakah di tahun 2020 ini lebih sedikit yang memperbincangkan dibandingkan tahun sebelumnya?
Atau justru banyak yang memperbincangkan tahun ini?
Ya, ini menarik. Saya punya data dari tahun 2017 ya. Pertama tahun 2017.
Yang paling besar. Ini belum pernah kita ada percakapan paling tinggi tentang G30S PKI itu, atau isu PKI itu.
itu tanggal delapan belas september dua ribu tujuh belas
Itu adalah saat Pak Gatot Nurmantyo mengajak nonton ya, nobar film G30 SPKI.
Ya, itu paling tinggi.
kemudian tanggal tiga puluh september dua ribu tujuh belas
2017 itu juga sangat tinggi.
Kemudian kita lihat lagi 2018, 30 September selalu tinggi.

Tapi tahun ini itu lebih tinggi dari 2 tahun sebelumnya.
Tapi belum bisa mengalahkan pada saat tanggal 18 September 2017 pada saat nobar tadi, Mas.
Jadi memang ini berulang-ulang peristiwa ini.
Dan saya yakin di tahun-tahun depan akan terus seperti ini juga.
Berarti masih ada kaitannya erat, tidak hanya peristiwanya saja.
Tapi juga yang lebih banyak diperbincangkan adalah terkait dengan filmnya ya Mas Fahmi ya.
Baik, terima kasih banyak Mas Ismail Fahmi sudah bergabung bersama kami di CNN Indonesia Connected pada sore hari ini.